Baku tembak antara polisi dan pencuri mobil di Jalan Tol Suramadu, Surabaya menelan korban jiwa.
Seorang petugas kebersihan Jasa Marga tewas setelah terkena peluru nyasar.
Pihak kepolisian hingga kini masih menyelidiki dari mana asal tembakan tersebut.
Suasana duka menyelimuti rumah Alfi Nuri Alfitro di Jalan Kedung Cowek 8 nomor 30 Surabaya.
Alfi tewas setelah terkena peluru nyasar saat terjadi baku tembak antara anggota Polrestabes Surabaya.
Dengan komplotan pelaku pencurian mobil box di Jalan Tol Suramadu Jumat lalu.
Peristiwa bermula saat korban sedang bekerja membersihkan jalan tol.
Namun tak lama baku tembak terdengar.
Korban berupaya mencari tempat perlindungan namun terlambat.
Alfi tiba-tiba ambruk dan darah keluar dari perut sebelah kirinya.
Polisi hingga kini belum memberikan keterangan resmi terkait tewasnya Alfi.
Termasuk dari mana asal tembakan dan jenis peluru yang menerjang tubuh korban.
Kena luka tembak, tetapi dalam proses penembakan itu diduga peluru yang dikeluarkan oleh pelakunya ketika melarikan diri.
Lukanya di lambung, di bagian sebelah kiri.
Sebagai rasa bela sungkawa, Polrestabes Surabaya telah memberikan santunan dan bantuan ke pihak korban.
Pihak kepolisian juga siap apabila keluarga korban menuntut pihak kepolisian.
Alfi yang rencananya akan menikah pada Desember mendatang akan dimakamkan di tempat pemakaman umum Kedung Cowek, Surabaya.